Ini kakak mau minjem chargeran.
Soalnya chargeran kakak ketinggalan.
Kakak yang antar kamu ke sekolah ya.
Gak usah, Kak. Aku kan udah biasa sendiri.
Mobil aku juga nggak rusak.
Kaki aku juga udah mendingan.
Ya bolehlah.
Kalau nggak boleh ngapain lo gue suruh masuk kamar?
Udah, jadi nginep gak?
Sama-sama Roman Angel nomor 2.
Sisi minta Karin nginep di sini.
Karena Sisi gak mau Karin nginep di kosannya Roman lagi.
Warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, ampunilah.
Karena Engkau Maha Mengetahui lagi Maha Penyayang.
Amin ya rabbal alamin. Ini nyala. Kayaknya.
HP gue baterainya bocor deh. Giliran dicolok, di.
Dicabut bentar udah langsung mati.
Gue WhatsApp Wulandari ya.
Bulan purnama hadir di angkasa.
Wulandari hadir di SMA 712.
Membuat duniaku berwarna.
Tidur nyenyak, bidadariku.
Loh, kok handphonenya nyala?
Chargeran kakak.
Besok kakak yang antar kamu ke sekolah ya.
Gak usah, Kak. Aku kan udah biasa sendiri.
Mobil aku juga nggak rusak, kaki aku juga udah mendingan.
Pokoknya besok kakak mau antar kamu ke sekolah, oke?
Kakak pinjam dulu chargerannya.
Aneh deh. Kak Rahman kenapa sih?
gak ada bedanya sama papa
Sama papa.
Ini lagi nih si Roman.
Katanya gak mau putus dari gue.
Tapi satu chat aja gak ada nih.
Ucapin selamat tidur kek, selamat malam.
Atau mimpi indah gitu.
Pacar gue bukan sih lo?
Dih.
Orang ya.
Masa chat dari gue cuma di read doang gak dijawab?
Dasar cewek gak mau kalah.
Karena Roman yang aslinya gak ngucapin selamat tidur.
Aku ngucapinnya sama kamu aja deh.
Lan, kita udah sampai, Lan.
Kamu kenapa sih, Lan?
Kok kamu jadi ketiduran gitu?
Emangnya semalam kamu tidur jam berapa?
Aku semalam bangun jam 3.
Habisnya aku harus belajar biologi, Kak. Hari ini ulangan.
Yaudah, nanti pulangnya kakak jemput ya.
Hah? Enggak usah, gak usah.
Gak usah gimana.
Iya, tapi kan ada.
Kamu mau bilang kamu dianterin pulangnya sama pacar kamu itu?
Yaudah, sekarang kamu turun.
Nanti kamu terlambat masuk kelas, ya.
Lan buku.
Ketinggalan lagi.
Kok dia jadi ceroboh ya?
Selamat pagi, Bu.
Selamat pagi, Wulan.
Nilai kamu kenapa sekarang menurun ya?
Iya, nilai ulangan praktikum kimia yang kemarin itu, nilainya jelek banget.
Biasanya kan nilai kamu itu 9, bahkan 10.
Tapi yang kemarin cuma 7.
Kamu harus lebih giat belajar ya, Wulan.
Ya udah, Ibu ke dalam dulu ya.
Kak Rahman kok belum pulang?
Iya, tadi buku kamu tuh jatuh di mobil.
Makasih ya.
Yaudah kalau gitu aku duluan.
Tadi kakak dengar pembicaraan kamu sama guru kamu.
Katanya nilai ulangan kamu tadi jelek.
Ini pasti gara-gara kamu pacaran.
Enggak kok, Kak.
Udahlah, Lan.
Kamu tuh ikutin saran kakak.
Kamu putusin pacar kamu.
Kamu fokus belajar.
Ingat, kamu harus mendapatkan perguruan tinggi yang favorit.
Yaudah, Rangga pulang dulu ya.
Selamat belajar, Wulan.
Sama Devon. Pindah. Iya, cepetan. Bella. Hai, Devon.
aku patah cuma guys
Sebelah gue. Devan, gue mau.
saya surfacesimpley untuk akses pa bagasan
Rencana gak sih?
gue mau nanya deh sama lo

Soalnya ya, akhir-akhir ini tuh gue takut banget tau gak sih kalau mereka berdua jadian.
Lo ada ide gak?
Gue udah siapin sesuatu yang sangat menarik buat Roman.
Kalau itu lo lihat sendiri aja ntar.
Dan lo pasti bakal surprise banget pas jam istirahat.